Ketika menjelaskan tentang program rumah dengan uang muka 0 rupiah,
Anies Baswedan sempat mengatakan ada tanah negara di Jakarta yang digunakan untuk pusat perbelanjaan.
Menurutnya pemerintah berlaku tidak adil mengingat banyak warga di tempat lain justru diusir dengan alasan menempati tanah negara.
Ditemui di daerah Ampera, Jakarta Selatan, Anies belum mau mengungkapkan pusat perbelanjaan apa yang dimaksud.
Namun Anies membenarkan ada beberapa tanah negara di wilayah pusat, barat dan juga selatan yang digunakan sebagai pusat perbelanjaan.
Tanah negara yang dimaksud adalah tanah yang dimiliki oleh pemerintah pusat, provinsi, dan juga BUMN.
Anies tidak bermaksud menghentikan atau memindahkan tempat perbelanjaan yang berdiri di tanah negara.
Ia hanya menjadikannya sebagai perbandingan bagaimana tanah negara bisa dengan mudahnya digunakan pihak swasta untuk kepentingan bisnis.
Namun sulit digunakan untuk kepentingan perumahan rakyat.
Saya mengatakan kita harus adil, maju itu bersama.
Jangan sebagian dikasih kesempatan maju, sebagian tidak.
Jadi saya bukan bicara soal malnya, bukan.
Saya bicara soal maju bersamanya.
Jadi bukan soal salah dan tidak harus dihentikan.
Saya itu bilang, kalau yang satu kok diberikan, yang ini kok enggak kemudahannya.
Saya memberikan kepada yang ini kemudahan juga.